Raden Kian Santang.
Lebih baik kau jangan ikut campur.
Kau sedang terluka.
Ya, ya, ya.
Maaf nih Mas. Nimas mau ke mana?
Yudhakara tidak boleh diganggu.
Dia harus beristirahat total.
Aku tidak akan mengganggunya.
Melihat keadaan saja.
Melainkan sedang tertidur, bukan Paman?
Benar nih, Mas.
Prarsini tadi memberikan ramuan penenang.
Sehingga Yudakara tertidur pulas.
Aku akan meminta Raka.
Agar kau tidak dibawa ke penjara lagi setelah ini.
Semoga saja tidak ada hal buruk yang terjadi kepada kau.
Kau sudah bangun.
Aliranku mulai berbalik.
Ini akibat jurus.
Baik, Kian Santang.
Aku akan mencoba menotokmu.
Untuk mengembalikan aliran darah.
bangun ken santang

Alhamdulillah.

Terima kasih, Paman.
Paman sudah membantuku.
Aliran darahku sekarang.
Sudah mulai melambat.
Tapi aku sama sekali tidak bisa menggunakan.
Apa yang harus aku lakukan lagi?
Paman, sebaiknya Raden Kian Santang.
Penguasa tempat ini.
Dia juga bisa mengobati orang yang sakit.
Bertahanlah Kian Santang.
Dia tersadar juga.
Aku tidak boleh bertarung di sini.
Jangan sampai Raden Surawisesa.
Raden Kian Santang.
Lebih baik kau jangan ikut campur.
Kau sedang terluka.
Ada yang membutuhkan pertolongan. Berlututlah.

Kalian sembah aku.
Serahkan hidup dan mati kalian kepada.
Kita bertemu kembali.
Ternyata Jagadwira yang menolongku.
Jadi selama ini.
Orang yang mengajariku cakra manggilingan.